Tak kuat menanjak, sebuah truk bermuatan material batu terguling.
Dan menimpa mobil mewah yang berada tepat di belakangnya di Jalan Sagu.
Jagakarsa, Jakarta Selatan, Selasa siang.
Pengemudi mobil mengatakan saat melintasi Jalan Sagu,
Tiba-tiba truk yang berada di depannya tak kuat melaju dan mundur.
Hingga menimpa mobil yang dikendarainya.
Sementara itu, sopir truk menjelaskan truknya tak kuat menanjak.
Dan ia mengaku baru pertama kali melewati jalan tersebut.
Tidak ada korban jiwa. Sementara itu selama evakuasi,
Jalan tak dapat dilalui dari kedua arah dan dialihkan ke Jalan Paso serta Jalan Pepaya.
Sebuah minibus berplat nomor B9758 ECB Selasa siang terbakar.
Di pintu keluar tol Jakarta Lingkar Barat.
Atau JLB Rawabuaya, Cengkareng, Jakarta Barat.
Peristiwa ini berawal saat sang sopir minibus mengantre keluar pintu tol.
Tiba-tiba dari kolong mesin bagian bawah kendaraan terasa panas.
Dan tak berapa lama timbul api.
Api pun langsung membesar.
Diduga penyebab kebakaran dari korsleting pada bagian mesin minibus.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Akibat peristiwa ini, arus lalu lintas dari arah tol Jakarta Lingkar Barat Kembangan
menuju ke jalan paso
Pintu keluar Jakarta Lingkar Barat Rawabuaya sempat ditutup.
Sebuah truk pengangkut oksigen bertabrakan dengan truk bermuatan bata ringan.
Di Jalan Raya Ngawi, Mantingan, Jawa Timur, Selasa pagi.
Kerasnya benturan membuat kedua truk terguling.
Warga menduga sopir mengantuk sehingga truk oleng ke kanan.
Dan menabrak truk bermuatan bata ringan dari arah.
Berlawanan.
Tak sempat menghindar, kedua truk akhirnya bertabrakan.
Kedua sopir truk dan seorang kernet menderita luka.
Kasus kecelakaan ini kini ditangani unit Gakum Satlantas Polres Ngawi.
Tim Liputan CNN Indonesia.